Bisa dilalui hanya dengan berjalan kaki. Sejumlah warga mulai membersihkan rumah dan perabotan rumah tangganya yang kotor akibat terendam banjir. Meski sudah surut, namun warga mengaku khawatir ketinggian banjir akan kembali naik jika hujan deras kembali mengguyur wilayah-wilayah yang lebih tinggi seperti Pangalengan dan Kertasari. Kemarin malam, malam gitu. Oh, malam surut. Malam ya surutnya malam. Dari ketinggian berapa ke berapa mungkin, Pak? Di sini teh 1,5 meter nyampe sekarang tinggal setengah meter. Nggak sampai. Berarti turun semeter ya, Pak? Iya. Lumayan cepat ya? Cepat ya. Tapi kalau hujan lagi gimana ini, Pak? Ya, hujan lagi pasti naik lagi hujan. Nggak cepat lagi nih. Iya, cepat lagi naiknya. Sementara itu, tokoh masyarakat Desa Dayeuhkolot berharap
Pemerintah membuat folder air atau kolam penampungan air di sekitar desanya.
Untuk meminimalisir ketinggian banjir.
Naiknya cepat sekali, surutnya juga cepat, tapi kan tetap.
Yang dibutuhkan oleh warga dengan adanya Curug Jompong itu.
Belum maksimal yang terasa oleh warga sendiri.
Karena apa? Karena di sini kan udah jelas.
Sedimentasi Sungai Citarum itu tidak maksimal.
Jadi yang kemarin dikerjakan itu kebanyakannya adalah.
Dibikin tanggul setinggi mungkin.
Sedangkan pintu air sama polder air tidak dibikin.
Itu yang jadi permasalahannya, Kang.
Meski berangsur surut, namun sebagian warga Kampung Bojong Asih
Masih memilih bertahan di gedung pengungsian.
Karena khawatir banjir akan kembali apabila hujan deras kembali turun.
Selain merendam Kecamatan Dayeuhkolot,
Banjir juga merendam dua kecamatan lainnya.
Yakni Bale Endah dan Bojong Soang.
Chandra Febriana, Kabupaten Bandung, Jawa Barat.